Hari ketiga pasca terjangan tsunami di Selat Sunda, tim Basarnas bersama TNI terus melakukan atau melanjutkan proses evakuasi dan pencarian korban di sepanjang perairan Selat Sunda yang terbagi dalam 6 sektor.
Sektor 1 meliputi wilayah Sangiang, Anyer, Carita, Jiput, dan Menes akan disisir oleh tim SAR Jakarta yang berjumlah sebanyak 21 personil.
Sedangkan untuk sektor 2 akan mencakup wilayah di sepanjang Kecamatan Labuan, Bojong, Pagelaran, Panimbang hingga Tanjung Lesung.
Wilayah ini akan disisir oleh tim SAR Banten sebanyak 4 personil dan 17 personil BSG atau Basarnas Special Group.
Kemudian penyisiran di sektor 3 dilakukan oleh tim SAR Banten sebanyak 4 personil dan sebanyak 17 personil tim SAR Bandung yang akan beroperasi di Kecamatan Cibaliung, Cigelis, dan Sumur.
Adapun di sektor 4, kantor SAR Banten mengirimkan 5 personil untuk menyisir area sekitar di Pulau Oar dan Pulau Handelum.
Sedangkan untuk wilayah Lampung terbagi menjadi dua sektor.
Kantor SAR Lampung menerjunkan 40 personil untuk menyisir sektor 5 yang mencakup Kecamatan Kalianda, Bakauheni, Legundi, Rajabasa, dan Bandar Lampung.
Sedangkan untuk sektor 6 mencakup wilayah Tanggamus, kantor SAR Lampung masih belum memberikan keterangan mengenai berapa jumlah personil yang diterjunkan.